Kita awali dengan informasi ribuan warga Kebon Harjo Semarang bentrok dengan petugas saat pelaksanaan penggusuran Kamis pagi tadi.
Ya, dan aksi saling dorong dan pelemparan mewarnai aksi penggusuran tersebut.
Aksi saling dorong dan pelemparan kepada petugas Kamis siang dilakukan warga Kebon Harjo Semarang yang menolak penggusuran oleh PT KAI Daop 4 Semarang.
Warga yang sudah bersiaga didesak mundur oleh petugas yang melakukan pembongkaran rumah.
Salah satu warga histeris saat petugas mulai membongkar.
Satu persatu rumah mereka yang terkena pembangunan jalur rel kereta api menuju Pelabuhan Tanjung Emas, Semarang.
Ribuan petugas dari KAI Daop 4 Semarang, Satuan Dalmas, Brimob, serta Sabhara Polda Jateng.
Terus melakukan penjagaan dan mendesak warga untuk meninggalkan rumah mereka yang akan dilakukan penggusuran.